Ya, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan mengumumkan menantu Presiden Jokowi Muhammad Bobby Afif Nasution sebagai calon wali kota Medan yang akan diusung pada Pilkada serentak 2020 pada Selasa siang.
Pada pengumuman tahap ketiga ini, Bobby dipasangkan dengan Aulia Rahman, anggota DPRD Medan dari fraksi Gerindra.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Merdeka! Puji syukur 13.
Pasangan calon kepala daerah yang menerima surat rekomendasi PDIP turut hadir, termasuk pasangan calon wali kota Medan Bobby Nasution dan calon wakil wali kotanya Aulia Rahman.
Setelah menerima surat rekomendasi PDIP sebagai bakal calon wali kota Medan, Bobby menyampaikan pidato.
Ia menyatakan bertekad menjalankan amanah dengan penuh tanggung jawab dan membawa semangat kolaborasi untuk membangun Kota Medan. Mengucapkan terima kasih kepada Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Hajah Megawati Soekarnoputri atas kepercayaan dan amanah.
Membawa semangat kolaborasi untuk membangun Kota Medan, di mana semangat ini lahir dari semangat gotong royong Bung Karno.
Semangat kolaborasi ini akan kami jadikan sebagai penguatan kepada seluruh elemen partai untuk menciptakan New Medan, Kota Medan yang penuh keberkahan.
Saudara-saudara sekalian, mari kita jadikan pilkada kali ini sebagai momentum persatuan, momentum mewujudkan harapan.
Serta momentum memenangkan seluruh kekuatan masyarakat.